Sementara itu Partai Amanat Nasional membuka peluang akan bergabung di koalisi Joko Widodo.
Partai koalisi pendukung pasangan Prabowo Sandi dalam Pilpres 2019 itu berpeluang besar memutuskan untuk ikut ke koalisi Jokowi Maruf Amin.
Wakil Ketua Umum PAN, Bara Hasibuan menegaskan sudah banyak pengurus partai di daerah yang menyatakan dukungan ke Jokowi Maruf.
Bara menyatakan sebanyak 25 hingga 30 dewan pengurus wilayah setuju untuk bergabung ke koalisi Jokowi Ma'ruf Amin.
Namun Bara mengatakan masih ada perdebatan di tingkat pusat terkait sikap PAN selanjutnya.
Rakernas menjadi momen penentuan sikap PAN karena akan mendengar masukan dari seluruh pengurus partai, mulai dari tingkat pusat hingga daerah.
Tingkat pusat ini ya kita masih berdebat ya, tentu ada yang mendukung juga ada yang menolak, itu biasa ya.
Tapi yang jelas kan nanti di bawah kepemimpinan ketua umum kami akan mengambil keputusan yang terbaik gitu.
Tapi saya pikir arahnya sudah jelas lah bahwa trennya ke arah situ, arahnya bahwa kita akan mendukung Pak Jokowi nantinya.
Kita akan memutuskan untuk bergabung.
Tapi sikapnya nanti akan tetap ditentukan pada saat Rakernas.
Kita kan harus melibatkan semua pihak kan begitu ya, yang relevan yang memang mempunyai otoritas untuk terlibat dalam pengambilan keputusan dalam kebijakan-kebijakan strategis ya.